Ya Allah, Bang. Abang kenapa bisa gini sih? Gara-gara angkot sialan.
nabrak tuh enak berapa semuanya cepet mati masya allah apa nggak boleh ngomong gitu
Bawa ayam lagi gara-garanya. Yang nabrak tuh, yang nabrak apa semua cepat mati. Masya Allah, Abang nggak boleh ngomong gitu, Bah. Abang nggak boleh ngedoain orang.
Woi, bengong aja lo. Tadi di lorong tuh orang bengong disuntik mati. Lo mau? Masuk.
Om aja duluan deh. Masuk aja duluan. Om, saya belum. Assalamualaikum. Assalamualaikum.
Cing udah ketemu sama Abah? Belum. Emang kenapa? Lah, tadi
Katanya Abah mau ngejemput Encing. Pakai jemput-jemput gue, emang gue anak TK dijemput. Jangan ketemu abah lo, pacar gue.
Aja ya yang Atika nggak ketemu.
Apaan yang dibawa nih? Kue, Umi. Mudah-mudahan Umi suka ya. Pokoknya Umi, apa yang Mak Rahmadi kasih, Umi pokoknya doyan.
Tuh kan kedoyan sama Umi. Bandel nih.
Apa? Abah kecelakaan. Masya Allah. Ya Allah. Abah, Abah kecelakaan di mana? Di mana? Iya. Saya.
Kenapa bisa gini sih?
Ketabrak di motor, kurang ajar penumpangnya pakai bawa ayam.
abah baca semua ayat al quran yang abah hafal
Cepet mati. Masya Allah, Abang nggak boleh ngomong gitu, Bah. Abang.
Boleh ngedoain orang. Lebih baik sekarang Abah berdoa buat kesembuhan.
Tidak kok, hanya sedikit.
Cedera pada kepalanya aja.
Lah, ini patah.
Tidak, hanya retak sedikit saja di bagian Oh.
Ya ampun, Abah.
Abah gak apa-apa, Bah.
Mi, Abah ketabrak motor, Mi.
Biarin, Bah, biar orang yang nabrak Abah.
Umi sumpahin mati masuk neraka.
Umi kok ngomongnya gitu sih, main nyumpahin orang aja.
Gak boleh dong, Mi.
Harusnya Umi sama Abah itu introspeksi.
Kenapa musibah ini bisa datang sama Abah sama Umi?
Nih ya, abang sama empok.
Mahmud pengen ngomong serius.
Ame orang-orang yang dijolimin.
Udah gitu, buruan.
Lunasin hak dan kewajiban kepada pemiliknya.
Terus sampaikan amanat kepada yang berhak menerimanya.
Yang dizolim itu gue.
Sampai gue disantet, diguna-guna.
Sama keluarganya Haji Sulam.
Saking apenya tuh dia kepengen ngancurin keluarga gue, tau gak lo?
Masya Allah, Umi.
Umi kenapa sih nggak sadar-sadar juga?
Apa susahnya sih, Mi? Umi minta maaf sama orang-orang yang udah pernah Umi zolimin.
Terutama keluarganya Haji Sulam.
Ogah, gengsi gue bakalan jatuh.
Kalau gue minta maaf sama mereka.
Pokoknya Umi ogah.
Kecuali kalau keluarganya Sulam tuh datang kemari.
Jangan Umi yang minta maaf sama dia.
Umi kagak setuju.
Mereka kan gak salah.
Umi yang salah.
Jadi Umi yang berhak minta maaf sama mereka.
Kalau emang keluarga Sulam tuh orang baik baik.
Dia pasti punya inisiatif dong datang ke Umi.
Kalau begitu baru Umi setuju.
Setuju. Abah setuju Mami Rum, nggak setuju Mama.
Kalau orang yang merasa dirinya benar nggak pernah salah.
Siap-siap aja nerima azab yang lebih besar.
Contohnya apa ya?
Tokonya abang sama empok kebakaran.
Jangan gitu, Bud.
Minta maaf sama yang dijolimin.
Supaya nggak ketimpa musibah lagi.
Cing Mahmud tuh bener, Mi.
Cing Mahmud tuh bener banget, Bah.
Abah harus segera minta maaf sama orang-orang yang udah Abah sama Umi zolimin.
Apa susahnya juga sih kalau keluarga Sulam datang kemari minta maaf sama Abah?
Begini, Pak Haji.
Sebentar lagi kan Ramadan.
Aye ada kepikiran bikin.
Kue-kue kering khas Lebaran.
Itu ide yang bagus tuh.
Insya Allah nanti Pak Haji beli kuenya sama Umi Maryam.
Sebenarnya nggak enak mau ngomong.
Ayah pengen bikin usaha itu, tapi.
Tapi kagak punya modal.
Masa usaha bagus begini anak saya kagak mau minjemin modal.
Ya kan, Rob?
Terima kasih ya, Bang.
Insya Allah ayah juga bantu bantu masarin kuenya di warung bubur ya, Bang.
Terima kasih ya Bu Haji.
Ada apa, Rum?
kok mukanya sendiri begitu

Bang Haji sama keluarga mau tengokin Abah di rumah sakit sama Rum.
Kita sekeluarga udah dateng, Rum.
Tapi kayaknya kedatangan kita nggak diharapin.
Kita malah disuruh pulang.
Begini, Pak Haji.
Abahnya Rum baru aja mengalami kecelakaan.
Beliau ditabrak motor.
Abah dan uminya Rum.
Kepingin sekali bisa ngobrol sama keluarganya Pak Haji.
Kondisi mereka yang nggak memungkinkan.
Untuk mereka bisa langsung datang kemari.
Iya, kalau gitu.
Kita aja deh yang ke sana ya.
Mau kan ke sono?
Boleh saya sama Farid ikut?
Assalamualaikum.
Masalah apa lagi sih?
Pasti ada masalah.
Bang. Rob, orang.